P3 ini dulu kan juga belum lama ya diberi amanah oleh rakyat ya untuk ketua umumnya.
Itu menjadi Wakil Presiden Republik Indonesia.
Mewakili Presiden Republik Indonesia, tokoh wanita yang pertama di Indonesia.
Yaitu putra proklamator kita, Bung Karno, yaitu Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang mendampingi itu adalah Pak Hambiah Has, adalah Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Nah, artinya bahwa ya P3 akan memperjuangkan kembali.
Agar sekiranya Partai Persatuan Bangunan juga diberi kesempatan oleh umat.